Kalau Andin pakai nama itu, ya berarti dia yakin.
Bahwa Nindi adalah anaknya Andin dan Nino.
Udah lah, gak usah dipermasalahkan lah.
Anak itu juga udah meninggal, ya.
Papa nggak tahu.
Anak itu masih hidup, Pa.
Elsa membuangnya ke panti asuhan.
Iya Bu Nur, apa yang mau ditanyakan ya Bu?
Jadi begini, Bu.
Dulu saya pernah menitipkan.
Pada tanggal 3 Desember 2017.
Gimana ya kabar anak itu sekarang?
Bayi pada tanggal 3 Desember.
Sebentar ya, Bu.
Iya Ma, tadi aku diantar Nino.
Gimana keadaan papa kamu?
Udah lebih baik sekarang.
Mumpung kamu di rumah.
Mama udah masakin buat kamu, kita makan bareng.

Nanti aja deh gue teleponnya. Kan gue baru baikan sama.

Jadi gue harus baik-baikin mamanya.
jadi gue harus baik baikin mamanya

kenapa sih al
Kenapa?
Kenapa gak konsentrasi sih?

pa kita ke restaurant ke opa ya

Kalau gue ke sana gue ketemu Andin dong.
Kan gue lagi ngindarin dia.
Iya, papa banyak kerjaan.
Papa lagi sibuk.
Yaudah, yaudah kita ke sana ya.
Papa suruh Om Randy untuk jemput kamu.
Kamu siap-siap ya.
Siap-siap dulu sama Ncus itu ya.
Asik, makasih ya, Pa.
Semoga rencana gue berhasil.
semoga rencana gue berhasil
semoga juga andin sama pa mus udah gak berantem lagi

Dengan perantara Rena.
Rena.
Ini foto makamnya Nindi, anaknya Andin.
Tadinya Andin mau pindahin makamnya Nindi.
Tapi nggak jadi.
Terus akhirnya dibagusin aja.
Dan diganti nisannya.
Loh, ini kok anaknya Andin nama belakangnya El Nino Prasetya, Pak?
Bukannya ini anaknya Andin waktu sama Roy?
Kalau Andin pakai nama itu, ya berarti dia yakin.
Bahwa Nindi adalah anaknya Andin dan Nino.
Udah lah, gak usah dipermasalahkan lah.
Anak itu juga udah meninggal, ya.
Papa nggak tahu anak itu masih hidup, Pa.
Elsa membuangnya ke panti asuhan.
Ini kok Rena pergi hampir setiap hari sih, Sus?
Rena kan gak ketemu ketemu terus sama pak bos.
Kan belakangan ini Pak Bos lagi sibuk-sibuknya, Bu.
Yaudah kalau gitu ya.
Dah, titip Rena, Randy.
Rena ya.
Kiss deh, kiss deh, kiss deh.
Muah, dah sana.
Titip ya, Ren.
Nino.
Ngapain dia sama Andin?
Mas, aku gak mau ada salah paham loh ya.
Kalau misalkan kamu mau bicara sama aku, Mas.
Setidaknya ada suami aku.
Jangan di tempat seperti ini, Mas.
Ada apa lagi sih, Mas?
Kayaknya udah gak ada yang harus kita bicarain lagi deh.
Tentang anak kamu.
Aku nggak perlu harus jelasin lagi.
Sudah berapa kali saya bilang.
Jangan pernah dekat-dekat istri saya.
Aku masih di dunia ini.
Melihatmu dari jauh bersama dia.
Walau pasti ku terbakar cemburu.